Diduga sopir hilang kendali, sebuah mobil travel terjun ke sungai di Musirawas, Sumatera Selatan.
Empat orang meninggal dan dua lainnya terluka akibat insiden ini.
Warga berjibaku menyelamatkan para korban usai mobil travel yang mereka tumpangi terjun ke Sungai Muara Kelingi.
Di Desa Lubuk Muda, Kabupaten Musirawas, Sumatera Selatan.
Insiden terjadi saat mobil yang ditumpangi 6 orang ini tengah melaju dari Palembang menuju Lubuk Linggau.
Namun saat di lokasi, mobil oleng hingga keluar jalan dan terjun ke sungai.
Akibat kecelakaan ini, 4 penumpang meninggal dan 2 lainnya terluka dan dirawat di rumah sakit.
Empat korban tewas telah diserahkan ke pihak keluarga.
Sementara pemindahan badan mobil masih belum dilakukan karena terkendala derasnya arus sungai.
Polisi masih menyelidiki penyebab pasti kecelakaan ini.
Dan 4 penumpang dinyatakan meninggal dunia dan 2 penumpang di dalam keadaan selamat.
Untuk sementara penumpang yang meninggal dunia telah dievakuasi dan telah diambil oleh keluarganya.